Presiden Joko Widodo menyampaikan duka cita kepada korban tsunami di Provinsi Banten dan Provinsi Lampung.
Presiden juga menyatakan telah memberi instruksi kepada BNPB, Kementerian Sosial, dan Panglima TNI untuk melakukan penanganan pasca bencana.
Cita yang mendalam kepada korban di Provinsi Banten, di Serang, Pandeglang.
Semoga yang ditinggalkan mendapatkan kesabaran.
Tadi pagi saya sudah perintahkan ke Kepala BNPB, kepada Mensos, ke Panglima, semuanya sudah bergerak di lapangan.
Dan terakhir tadi saya mendapatkan laporan juga berapa yang meninggal.
Karena tsunami ini, tetapi memang ini masih datanya masih dalam berproses berkembang.
Karena pagi tadi saya telepon masih sedikit, kemudian tadi siang saya telepon lagi sudah tambah.
Sehingga kita tunggu saja nanti laporan dari Banten.